Setelah terjadi baku tembak antara terduga teroris dan aparat kepolisian pada Rabu.
Kawasan Mabes Polri di Jalan Trunojoyo, Jakarta Selatan dijaga ketat.
Saya sudah perintahkan kepada Kadensus untuk mendalami dan mengusut tuntas.
Terhadap kemungkinan adanya kelompok jaringan yang terkait dengan tersangka ini.
Kepala Polri Jenderal Polisi Listio Sigit Prabowo menyatakan,
Setelah terjadi serangan, semua Polda, Polsek, dan Polres masih bisa melakukan pelayanan kepada masyarakat.
Tetapi dengan kewaspadaan serta pengamanan yang ketat.
Aksi teror terjadi sekitar pukul 16.30 waktu Indonesia Barat.
Terduga pelaku teror, ZA, berjalan masuk dari pintu belakang ke arah pos gerbang utama.
Ia kemudian menanyakan keberadaan kantor pos.
Setelah ditunjukkan, Zeta pun meninggalkan pos tersebut.
Ia kemudian kembali ke pos penjagaan dan menodongkan senjata api yang dibawanya ke arah polisi.
ZA mengeluarkan tembakan 6 kali ke berbagai arah.
Petugas kemudian mengingatkan ZA agar menyerahkan diri.
Namun peringatan tersebut tidak diindahkan.
Hingga akhirnya petugas terpaksa mengambil tindakan tegas dengan menembak terduga teroris tersebut.
Ia pun terjatuh dan tewas di tempat.
Setelah diperiksa oleh tim Gegana Polri,
Jenazah dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur, Rabu malam.
Jenazah langsung dibawa ke ruang instalasi forensik.
Rabu malam, kedua orang tua terduga teroris itu tiba di rumah sakit Polri untuk melihat jenazah.
Keduanya dijemput oleh petugas kepolisian dari rumah mereka yang berada di kawasan Ciracas, Jakarta Timur.
Polisi pun mendatangi rumah pelaku penembakan di Jalan Lapangan Tembak Gang Takwa Ciracas, Rabu malam.
Kediaman keluarga ZA dijaga ketat dan telah dipasangi garis polisi.
Polisi meminta keterangan kepada keluarga dan warga sekitar.
Za adalah anak bungsu dari lima bersaudara dan dikenal jarang bersosialisasi.
Nggak pernah gaul, di dalam rumah terus.
Di kediaman ZA, keluarga yang diwakili sang kakak sempat menemukan surat wasiat yang ditulis ZA untuk orang tua dan lima kakaknya.
Surat ditemukan beberapa jam sebelum peristiwa itu terjadi.
Menurut keluarga Z.
Sosok yang tertutup.
Bukan hanya dengan warga sekitar, bahkan dengan keluarga, ZA jarang berkomunikasi.
Sehari-hari perempuan 25 tahun itu menghabiskan waktu di kamar sambil menjahit.
Jenazah ZA dimakamkan di TPU Pondok Ranggon, Jakarta Timur pada Kamis dini hari.
Tidak ada pengamanan yang berarti, hanya beberapa polisi tampak hadir, termasuk Kepala Polsek Ciracas.
Hingga kini pihak keluarga belum bersedia memberi keterangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.